Sementara itu, dua orang pengendara menjadi korban gempa bumi yang berpusat di Malang pada Sabtu siang.
Kedua pengendara tertimpa batu besar saat melintas di Jalan Lintas Selatan Lumajang, Malang.
Akibatnya, satu orang tewas dan satu lainnya luka-luka.
Saat terjadi gempa, pasangan suami istri Amak Fadoli dan Sriani, warga desa Tempurejo, Lumajang, Jawa Timur.
Tengah melintas di Jalan Lintas Selatan Lumajang, Malang.
Nahas saat berada di sekitar kilometer 56, batu besar terjatuh dari tebing setinggi 15 meter dan menimpa korban.
Amak Fadoli tewas di lokasi lantaran sempat tertimpa batu besar, sedangkan istrinya mengalami patah tulang.
Untuk yang suaminya dugaan meninggal dunia itu sudah dibawa ke RSU Haryoto Lumajang.
Kemudian yang mengalami luka istrinya itu dirawat di puskesmas.